Baik iritasinya bersifat ringan atau
Yang sampai tiba di hari ini.
Semuanya memiliki kompetensi yang bagus, yang luar biasa.
Para bupati wali kota, teman-teman kepala dinas, para vaksinator.